Taman Mini Indonesia Indah tampak lengang pada hari pertama pembukaan kembali Jumat 20 Agustus.
Pada pagi hari baru sekitar 50 pengunjung yang masuk ke area Taman Mini.
Taman Mini Indonesia Indah kembali dibuka setelah 2 bulan lebih ditutup.
Pengelola diharuskan menerapkan protokol kesehatan dan pengunjung diwajibkan mematuhinya.
Untuk saat ini pengunjung hanya dibolehkan berolahraga.
Anjungan daerah, museum, dan wahana bermain dalam ruangan belum dioperasikan.
Hal ini sesuai aturan Dinas Pariwisata DKI Jakarta yang hanya memperbolehkan tempat wisata dibuka untuk sarana olahraga.
Pengunjung yang masuk wajib menunjukkan sertifikat vaksin COVID-19 dosis kedua atau telah menjalani dua kali vaksinasi COVID-19.
Tambang ini dibuka mulai hari ini dari jam 06.00.
Sampai dengan jam 18.00.
Dari tadi pagi sudah banyak, terutama yang bersepeda ya.
Sementara itu, sejak 18 Agustus, kawasan wisata Ancol juga telah kembali dibuka untuk umum.
Beberapa area yang sudah dibuka untuk berolahraga adalah Pantai Barat dan Timur, Aliansi Eco Park, dan Pasar Seni.
Pengelola Ancol memberlakukan dua sesi jam operasional, yaitu pada pagi hari pukul 6 hingga 10 pagi dan sesi kedua pukul 2 siang hingga pukul 6 sore.
Pengunjung wajib melakukan pembelian tiket secara online, itu di ancol.com, lalu kemudian nanti memberikan bukti vaksin.
Itu baik dari aplikasi Peduli Lindungi atau Jaki atau dalam bentuk fisik print out.
Selain wajib menaati protokol kesehatan, pengunjung juga dilarang membawa anak berumur di bawah 12 tahun ke dalam kawasan wisata.
Pengunjung berusia di atas 70 tahun dan mereka yang belum divaksin juga tidak boleh memasuki kawasan Ancol.